Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News bersama saya Rifana Pratiwi.
Tema Jawa Tengah Peduli Sesama diambil pemerintah Provinsi Jawa Tengah dalam merayakan hari jadi ke-70 Jawa Tengah tahun ini.
Di mana tema itu bertujuan menumbuhkan rasa kemanusiaan di tengah masa pandemi COVID-19.
Bagi warga sendiri, apakah pemerintah Provinsi Jawa Tengah memang sudah peduli dengan masyarakatnya?
Menurut saya pemerintah sudah peduli pada
Warganya, soalnya di pandemi ini juga sudah.
yang kedua sembako pak sembako itu juga dapat terus ini terakhir ini bantuan uang sebesar rp enam ratus dari pemerintah
lainnya itu termasuk obat masker juga dikasih obat vitamin juga dikasih apa itu semprotan juga dikasih
Sangat peduli sekali. Apa? Jenengan merasakan apa? Saya sudah merasakan apa yang dikasih.
bagi masalah sosial banyak bantuan kepada orang orang miskin
Besar 600 ribu dari pemerintah. Oh, lah ya.

kondisi kita kayak gini aja kan juga pemerintah kayak apa sih kayak nerapin program pembatasan kegiatan masyarakat
Kondisi kita kayak gini aja kan juga pemerintah kayak apa sih, kayak nerapin.
Masyarakat kayak gitu kan. Kita kan juga lagi corona kayak gitu. Jadi mereka udah peduli sih.
Kalau sosok citranya Pak Ganjar sudah terlihat kalau peduli sama warga.
Soalnya Pak Ganjar kan juga beliau kan kayak yang sering kunjungan ke mana kayak gitu kan.
Terus kayak yang cepat tanggap gitu loh kalau misalnya ada apa-apa, kayak laporan apa, kayak gitu.
Mestinya sudah dia ke pasar-pasar.
Ke tempat-tempat panti, panti asuhan.
Dan selalu mendengung-dengungkan untuk selalu menjaga kesehatan, melakukan protokol kesehatan.
Dan juga memberi bantuan itu.
Saya tahu itu ketika ke panti-panti jompo itu juga memberikan sumbangan makanan, juga uang.
Saya lihatnya di WA itu sih.